Sejumlah lokasi wisata memberikan tahun baru Imlek dengan beragam atraksi.
Salah satunya di Taman Impian Jaya Ancol yang menghadirkan atraksi lumba-lumba dan juga barongsai.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama akan melaporkannya.
Untuk Anda, Albi, selamat siang.
Albi, ini pastinya seru sekali ya, banyak sekali anak-anak di sana saya yakin.
Tapi ini apakah lumba-lumba dan juga barongsai ini berkolaborasi atau seperti apa?
Seperti ini kan hari ini hari Jumat ya, akan ada libur panjang akhir pekan yang bisa memberikan waktu banyak bagi keluarga untuk berekreasi, tidak hanya keluar kota Jakarta tetapi juga di dalam kota Jakarta masih ada tempat rekreasi yang bisa ditonton oleh masyarakat yang ada di ibu kota tentu. Seperti yang ada di belakang saya ini, saat ini saya berada di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Dan ini adalah atraksi lumba-lumba yang sedang baru saja dimulai, bisa dikatakan seperti itu.
Dan ini tidak akan menghadirkan atraksi lumba-lumba biasa, Iqbal.
Ini baru pemanasannya seperti itu karena nantinya akan ada barongsai yang juga turut hadir.
Bersama lumba-lumba ini memberikan pertunjukan kepada penonton yang ada di sini.
Bagaimana atraksinya nanti, jika bisa saya gambarkan sedikit bahwa nanti akan ada barongsai yang keluar dari sudut kiri.
Dan juga kanan panggung dan nantinya akan disambut langsung oleh lumba-lumba.
Nah, setelah itu nantinya barongsai akan naik ke atas sebuah sampan seperti itu dan mengelilingi kolam.
Dan nanti akan didorong langsung oleh lumba-lumba yang berjenis kelamin jantan dan juga betina yang ada di hadapan kita bersama.
Ini merupakan lumba-lumba berjenis lumba-lumba hidung botol yang merupakan lumba-lumba asli dari perairan Laut Jawa yang berada di Indonesia.
Dan sudah berusia sekitar 16 sampai dengan 20 tahun.
Dan di sini banyak sekali warga.
Jakarta yang sudah hadir sejak pukul 11.15 waktu Indonesia Barat tadi.
Karena ini merupakan show yang pertama atau pertunjukan yang pertama.
Di mana nanti akan ada pertunjukan selanjutnya yang dimulai pukul 2 siang dan nanti ada pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Jadi bagi warga Jakarta yang ingin datang ke sini belum terlambat untuk menyaksikan pertunjukan lumba-lumba bersama barongsai yang akan dilakukan selama 3 hari berturut-turut.
Iqbal, mulai tanggal 16, 17 sampai dengan 18 Februari 2000.
Yang akan datang. Nah, bisa dilihat Iqbal barusan lumba-lumbanya lompat seperti itu.
Bersama sang pelatih dan juga pawang yang ada di depan sana.
Dan beberapa pengunjung mulai menghampiri ke bagian depan untuk melihat secara langsung ataupun dari dekat lumba-lumba yang memang sedang melakukan pertunjukan.
Dulu saya ingin sekali dicium sama lumba-lumba, tapi sampai sekarang belum pernah belum terrealisasi begitu.
Tapi kalau Anda melihat sendiri, apakah dari acara itu sendiri hanya ada
Acara dengan lumba-lumba dan juga seperti kita tadi ketahui akan ada apa ya namanya atraksi-atraksi dengan barongsai begitu.
Lalu apakah ada acara lainnya yang cukup menarik bagi pengunjung?
Ada banyak sekali arena rekreasi yang memang bisa dinikmati oleh warga ibu kota.
Tidak hanya untuk menikmati rekreasi saja, karena pihak dari pengelola kawasan Ancol ini sendiri sudah memberikan sejumlah jadwal pelaksanaan acara.
Menyambut tahun baru Imlek.
2.569 di tahun 2018 ini.
Selain akan adanya atraksi lumba-lumba bersama dengan barongsai di kawasan SeaWorld sendiri yang merupakan akuarium raksasa yang berada di kawasan Ancol.
Juga akan memberikan pertunjukan barongsai di dalam air yang nantinya akan menceritakan tentang sejarah yin and yang seperti itu.
Dan nanti akan ada Liong dan juga ada Dewi yang nantinya akan ada alur cerita di dalam kisah tersebut yang nantinya akan dimulai sekitar pukul 2:30 sore nanti.
Nah, selain itu juga nanti di Pantai Karnaval Ancol yang saat ini bernama
Beach Ancol juga akan ada barongsai yang akan melakukan atraksi seperti biasanya.
Seperti naik di atas balok ataupun di atas meja seperti itu.
Dan pada malam hari nanti sampai dengan 2 hari ke depan, hari Sabtu dan juga Minggu,
Di kawasan Ancol juga akan ada penerbangan lampion pada sore hari ataupun pada malam hari untuk memberikan kesan Imlek ataupun tahun baru Imlek yang pada tahun ini bertepatan dengan tahun anjing seperti itu.
Dan memang diharapkan dengan menerbangkan lampion tersebut ada sejumlah impian dan juga harapan yang bisa diterbangkan.
dan juga nantinya dikabul
Nantinya dikabulkan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa sendiri.
Albi, ternyata masih banyak ya acara di sana.
Albi Pratama, terima kasih atas informasinya.